Yang Mulia Gusti Prabu Argadana.
Apa yang terjadi?
Kenapa Gusti keluar dari ruangan semedi?
Ada yang mencoba membokongku.
Kenapa jadi seperti ini?
Keberadaan Siliwangi dan keluarganya sangat berbahaya bagi kita semua.
Kerajaan Galuh bisa hancur lebur jika Argadana sampai tahu.
Benar, Gusti Patih.
Terlebih sekarang Argadana sangat sakti sekali.
Tidak ada yang bisa mengalahkannya.
Siliwangi pun kalah dengannya.
Jika demikian, Siliwangi dan keluarganya harus disingkirkan.
Kita harus melindungi kerajaan Galuh sebelum dimusnahkan oleh Argadana.
Tapi kita harus melakukannya dengan hati-hati.
Gusti Pati tidak usah khawatir.
Kami kenal pendekar-pendekar sakti.
Mereka mau membantu kita.
Asalkan Gusti Patih mau membayarnya.
Aku bayar berapapun yang mereka minta.
Baik, malam ini aku ke sana.
Sisanya akan aku berikan.
Setelah Siliwangi dan keluarganya disingkirkan.
Mohon diri, Pak.
Aku akan serahkan Siliwangi hidup-hidup pada Argadana.
Dia pasti berterima kasih.
Dan memberikan ganjaran yang besar pada.
Untuk menemani Ayahanda Prabu di sini.
Izinkan aku untuk menemani juga di sini.
baik ibu unda
Kamu yang salah mah tuh. Saya lagi tidur, kamu mengganggu wae. Ngorok kenceng-kenceng teuing atuh.
Aku jadi memikirkan.
Terjadi sesuatu dengan ayahanda.
Aku harus segera ke kerajaan Galuh.
Ada apa, Raden?
Aku ingin pergi ke kerajaan Galuh.
Untuk memastikan keadaan Ayahanda Prabu.
Pegang tanganku, Paman.
Yang Mulia Gusti Prabu Argadana.
Apa yang terjadi?
Kenapa Gusti keluar?
Dari ruangan semedi.
Ada yang mencoba membokongku.
Apa saja yang kau lakukan.
Sehingga ada penyusup yang dapat masuk ke istana.
Tapi aku tidak melihat ada satu orang pun di sini.
Aku akan melanjutkan semediku.
Jagalah dengan baik.
Jangan sampai ada penyusup lagi.
Yang masuk ke istana.
Sandika Gusti Prabu.
sandika gusti prabu
Kenapa kamu menyelamatkanku?
Hanya kau yang berambisi ingin membunuh Argadana.
Kenapa kamu melakukannya?
Aku tidak ingin kau mati.
Sebelum kau memberikan racun penawar itu kepadaku.
Kamu harus selalu menjagaku.
Agar aku selalu aman.
Hidup berada.
Ini Ki Jurus.
Faham.
Gusti. Hahaha.
Suara.
jangan berpikir akan digunakan solo
Anak.
Kau seperti bayi yang baru belajar merangkak.
Aku adalah jin penunggu wilayah ini.
Aku akan membantu memulihkan tenagamu.
Asal kau jadi pengikutku.
Dan tunduk kepadaku.
Aku tidak akan menjadi pengikutmu.
Ataupun menyembah siapa pun.
Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku akan memaksamu, anak muda.
Besar juga nyalimu, anak muda.
Bagaimana? Alhamdulillah.
Aing Raya.
Allahu.
Ilaha.
Aing koi.